Udah bikin gue malu. Lu kenapa minjem uang sama Edgar?
Dan gak pernah bilang sama gue. Dan kenapa mesti
Dan lu gak punya perasaan. Lu tuh cuma tuan putri yang
Gak mau susah tau. Kamu jahat, Rama. Benci sama kamu. Rama, kamu?
Kamu udah pulang kerja jam segini?
Rumah sakit dan suster bilang ibu.
Katanya sendirian gak ada yang jaga. Makanya gue.
Cepet-cepet ke sini. Lo tadi ke mana?
Astagfirullahaladzim. Enggak. Enggak, Ratu. Kamu nggak boleh kalah sama
Kamu ada masalah ya?
Gak apa-apa, Ra. Kamu gak usah sungkan sama aku.
Kamu cerita aja. Siapa tahu aku bisa nolongin kamu.
Benar, kamu mau bantuin aku?
Iya, Ra. Apa pun itu, selama aku bisa aku penuhin, pasti aku kerjain buat kamu.
Edgar, aku butuh uang.
Mamanya Rama utang sebesar 30 juta.
Karena itu dia dipukulin sama rentenir.
Aku udah coba untuk minjem uang sama papa. Tapi papa nggak mau kasih.
Aku dan Rama udah kerja banting tulang buat cari uang.
Tapi uangnya nggak juga kekumpul.
Jadi kamu mau pinjam uang itu dari aku?
Ya, aku serius. Aku ambil di bank dulu ya.
Besok aku kasih.
Edgar, makasih ya. Aku
Makasih ya, Edgar.
Kamu nggak boleh ngomong sama siapa-siapa mengenai.
Aku pinjam uang sama kamu, terutama sama Rama.
Aku nggak mau dia tersinggung.
Aku mau ngejaga perasaannya Rama.
Terserah kamu aja, Ra.
Kalau emang itu maunya kamu, aku akan melakukannya.
Makasih ya, Edgar.
Kamu itu teman aku yang paling baik.
Ya udah, sampai ketemu besok ya, Ra.
Ternyata kamu begitu mencintai Rama.
Aku sangat mencintai kamu, Ratu.
Aku permisi ya.
Penarikan uang 30 juta ya, Pak?
Terima kasih ya.
Gar.
Udah lama nunggu ya?
Terima kasih ya.
Aku janji aku akan balikin secepatnya.
Aku harus langsung pergi.
Itu uang dari Papa untuk melunasi hutang kamu dan ibu kamu.
Kemarin aku datang ke rumah.
Terus aku cerita sama papa mengenai kehidupan kamu dan dia memutuskan untuk bantuin kita.
Dia bilang kau boleh pinjam uang itu.
Sampai kamu nanti bisa melunasi kayak dulu.
Selama ini saya mengira Anda itu adalah seorang wanita yang terpandang dan terhormat.
Tapi ternyata Anda adalah seorang yang materialistis.
Ya, yang tidak bermoral dan tidak punya hati nurani.
Dan Anda, Rama, lebih baik Anda mengaku.
Kalau memang Anda yang menyuruh Ratu untuk meminta uang sama Edgar.
Eh, Anda tidak usah pura-pura tidak tahu.
Seumur hidup saya tidak pernah melihat laki-laki sehina dan serendah Anda.
Ya, lelaki-laki yang hina dan rendah yang memanfaatkan wanita yang dicintai untuk kepentingan Anda.
Saya sebagai sahabatnya Edgar.
Saya tidak akan membiarkan kalian berdua menyakiti Edgar.
Kalian memang pasangan yang jahat.

lo udah bohongin gue
rama dengerin aku dulu
Rama, dengerin aku dulu, Rama.
Rama, kamu harus dengerin penjelasan aku.
Gak ada yang mesti dijelasin lagi, Ratu.
Semua itu udah jelas.
Lu udah bikin gue malu.
Lu kenapa minjem uang sama Edgar dan gak pernah bilang sama gue?
Dan kenapa mesti Edgar?
Rama, aku mohon dengerin dulu penjelasan aku ya.
Apa yang Joe bilang itu benar.
Lu tuh cuma tuan putri nggak mau susah tau.
Kamu jahat, Prabu.
Kamu ngapain di sini, Ra?
Pas banget aku ketemu sama kamu di sini.
Gue gak jadi pinjam.
Kenapa sih, Ra?
Aku tahu, Edgar.
Aku itu memang cewek yang nggak tahu diri.
Aku nggak tahu terima kasih, aku jahat.
Aku udah manfaatin kamu, orang yang sayang sama aku.
Itu kan Edgar sama Ratu.
Gue duluan ya.
Gue duluan ya, Jo.
Mau dibawa ke mana dia?
Ya ke mana lagi?
Ke rumahnya lah.
Lo pakai dong otak lo.
Maksud lo apa sih, Jov?
Gar, Ratu itu kan lagi mabuk.
Dan sekarang ini orang nggak ada yang kenal sama dia kan?
Lo punya satu kesempatan nih, Kak.
Satu kesempatan bagus, Gar.
Tapi kenapa nggak lo pakai satu kesempatan itu, Gar?
Nggak mungkin, Jo.
Gue gak akan ngelakuin itu ke Ratu.
Apa yang terjadi dengan mereka ya?
Lo itu nggak perlu ngapa-ngapain sama Ratu.
Yang lo perlu itu cuma berlaga ada apa-apa sama Ratu, Gar.
Tadi juga lagi nggak sadar apa yang dia lakuin.
Selama ini lo cinta sama dia kan?
Dia itu selalu pergi dari lo, Gar.
Dia senang lihat lo sedih, Gar.
Dengan cara seperti ini, Gar, lo bakalan bisa ngiket dia, Gar.
Dia bakalan bisa jadi milik lo selamanya, Gar.
Gue yang setir, lo duduk di sebelah.
Kita mau ngapain di tempat kayak gini?
Kita ke sini mau ngejalanin semua rencana kita, Gar.
Gue gak mau ngelakuin ini, Jo.
Biar cuma pura-pura, Ratu akan sangat menderita, Jo.
Berkali-kali gue bilang sama lo pakai otak lo, Gan.
Semua ini emang akan nyakitin Ratu, Gar.
Tapi cuma sementara, Gar.
Nah, setelah itu Ratu akan bisa berpikir kalau emang hidup sama lo itu bisa jauh lebih baik daripada dia harus hidup sama si Rama.
Nah, kalau lo berhasil ngegaet Ratu dengan cara ini,
Lo akan bisa hidup bahagia sama dia.
Lo bisa melindungi dia, lo bisa menjaga dia dengan sepenuh hati lo, Gan.
Ini buat kebaikan lo, bukan buat gue.
Sekarang bantuin gue bawa Ratu ke dalam.
Ngapain Joe sama Edgar bawa Ratu ke home hotel?
Ngapain aku pikirin?
Ratu kan saingan aku.
Malah bagus dong kalau dia ada apa-apa sama Edgar.
Rama bisa jadi milikku.
Jo, gimana kalau kita anterin Ratu balik ke kontrakannya aja, Jo?
Kita nggak usah jalan rencana lo itu ya.
Yang kita perluin itu cuma situasinya.
Seakan-akan itu lo udah tidur sama dia kan.
Itu aja nggak lebih.
Gak sanggup nyakitin Ratu.
Lu jangan paksa gue lagi.
Ternyata lo minjem uang sama Edgar ya?
Rama, dengerin aku dulu, Rama.
Ran, tahan.
Aduh.
Konsentrasi dong, Rama konsentrasi. Ih, Rama, kamu tuh beberapa hari lagi.
Konsentrasi dong, gimana kamu bisa siap kalau kamu latihannya kayak begini terus?
Jadi Ratu belum pulang ya?
Belum tuh, Mas.
Dari tadi saya juga nggak lihat dia.
Kalau begitu saya permisi dulu ya, Mas ya.
Ratu, lu pergi ke mana sih?
Semua ini gara-gara gue.
Kalau aja gue nggak terlalu keras ke Ratu.
Kalau aja tadi gue nggak maki-maki dia kayak gitu.
Gue harus cari Ratu sampai ketemu.
bisa udah aja